Inilah kisah Visno Firatno, seorang siswa sekolah menengah atas di Kabupaten Luwu Utara, Sulawesi Selatan.
Saat teman sebaya masih terlelap, Visno sudah bangun dan memasak nasi untuk dirinya dan sang kakek.
Sudah lama Visno tinggal bersama sang kakek di sebuah rumah di Dusun Pajongaan Atas, Desa Baebunta, Kabupaten Luwu Utara, Sulawesi Selatan.
Kondisi rumah yang mereka tempati pun cukup mengkhawatirkan.
Visno dirawat dan dibesarkan oleh sang kakek Samuel lantaran kedua orang tuanya telah bercerai dan mencari kehidupan masing-masing.
Sang kakek pun tak memiliki pekerjaan tetap. Ia bekerja serabutan mulai dari buruh tani hingga menjual sapu lidi.
Visno dan sang kakek harus hidup pas-pasan meski telah mendapatkan bantuan sosial berupa beras dari pemerintah.
Bahkan untuk sekolah, Visnu harus berjalan kaki.
Sejauh 6 km.
Setiap hari ia menyusuri jalan menuju sekolah, sesekali ia terlambat jika kondisi jalan mengalami banjir.
Di mata para guru, Visno merupakan anak yang sangat disiplin.
Visno bercita-cita menjadi tentara dan berharap ia bisa mewujudkan cita-citanya.
Amriya Saifuddin, Kabupaten Luwu Utara, Sulawesi Selatan.